Dirusak gerombolan motor. Dua kelompok perguruan silat di Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur bentrok.
Peristiwa yang terjadi pada Kamis petang itu menjadi viral di media sosial.
Kedua kelompok saling serang dengan melempar batu ke arah lawan.
Akibatnya sejumlah rumah dan papan nama desa rusak.
Bentrokan pun berlanjut hingga Jumat dini hari.
Bentrokan ini sempat melukai beberapa anggota perguruan silat dan merusak kendaraan polisi.
Kasi Humas Polres Tulungagung ketika dimintai konfirmasi pada Jumat malam mengatakan.
Pemicu bentrokan kedua perguruan silat ini belum diketahui secara pasti.
Kedua kelompok perguruan silat ini diketahui sedang melakukan kegiatan di desa yang berbeda.
Dan bertemu di tempat terjadinya bentrokan.
Dua warga terluka setelah diserang oleh puluhan remaja di kawasan Cipinang Besar Utara,
Kecamatan Jatinegara, Jakarta Timur, Sabtu sore.
Bukan hanya warga, sejumlah rumah dan kendaraan yang diparkir juga rusak akibat penyerangan tersebut.
Kabagops Polres Jakarta Timur AKBP FVMZ mengatakan,
Penyerangan terjadi diduga akibat saling ejek di media sosial.
Anggota geng motor ini melakukan konvoi di kawasan Bantarjati, Kota Bogor, Jawa Barat pada Sabtu dini hari.
Mereka menyerang warga sambil mengacungkan senjata tajam dan merusak fasilitas.
Seperti pelang jalan dan lapak pedagang.
Video yang memperlihatkan konvoi ini pun menjadi viral di media sosial.
Akibatnya sejumlah warga yang sedang makan di warung makan berhamburan karena ketakutan.
Kendaraan yang diparkir ditinggal begitu saja.
Warga menduga geng motor itu sengaja berkonvoi keliling kota untuk mencari sasaran musuh dan terlibat tawuran.
Tim Liputan CNN Indonesia.